Tim dokter spesialis anak Divisi Nefrologi RSUP Haji Adam Malik Medan.
Hingga Jumat merawat satu pasien gangguan ginjal akut progresif atipikal.
Pasien merupakan anak berusia 3 tahun asal Kota Binjai ini.
Dirawat di Rumah Sakit Adam Malik Medan pada Selasa.
Dan saat ini masih dirawat intensif di ruang pengobatan dan perawatan khusus.
Tim dokter telah melakukan semua tahapan penanganan.
Termasuk pemberian obat hingga cuci darah.
Namun karena pasien datang dalam kondisi gejala berat,
Hingga kini, kondisi kesehatan pasien belum menunjukkan kemajuan signifikan.
Kondisinya memang dia datang dalam kondisi yang sudah berat ya.
Udah mengalami gagal napas, jadi sudah mengalami intubasi.
Dan juga sudah mendapatkan tindakan dialisis.
Dan terapi-terapi yang sudah disesuaikan dengan yang sudah di.
Protap yang sudah diberikan dari Permenkes.
Jadi sebenarnya kita udah kasih semua pengobatan yang sudah.
Ditetapkan, jadi sudah dapat pengobatan semua.
Sementara Ikatan Dokter Anak Indonesia Cabang Sumatera Utara menyatakan,
Belum ada penambahan kasus baru di Sumatera Utara.
Sehingga sampai Jumat siang total tercatat 12 kasus gangguan.
Ginjal akut progresif atipikal yang ditemukan di Sumatera Utara.
Di mana terbanyak dari Kota Medan serta dari sejumlah daerah.
Seperti Binjai, Kabupaten Mandailing Natal, dan Kabupaten Labuhan Batu.
Ya tentu, jadi kita bekerja sama dengan
Pemprovsu, ya, Pemprovsu, dinas terkait, ya.
Dan saya tentu jajaran saya di dokter anak, di IDAI tentu di warning ya.
Di early dan bekerja sama dengan dinas yang ada membentuk.
Tim surveillance-nya di daerah untuk mendeteksi kasus ini sedini mungkin.
Dan itu saya lihat sudah bekerja dengan cepat.
IDAI Cabang Sumatera Utara sudah mensosialisasikan pada anggotanya.
agar melakukan langkah langkah yang berhasil
Rujukan saat menemukan kasus gangguan gejala akut progresif atipikal.
Probable atau orang yang diyakini sebagai suspek.
Pasien diharuskan dirujuk ke rumah sakit yang memiliki tim dokter nefrologi.
Dan peralatan cuci darah.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.